Sebanyak 300 kepala desa dan lurah peserta Paralegal Academy Award 2025.
Kunjungan ini merupakan rangkaian acara Paralegal Justice Award 2024.
Dalam rangka edukasi sistem hukum yang ada di Indonesia.
Dalam kunjungan ini, peserta diterima langsung Hakim Tinggi Pemilah Berkas Pidana Khusus.
Dwi Tomo, beserta jajaran Hakim Yustisial Biro Hukum dan Humas Mahkamah Agung.
Dwitomo menyatakan Mahkamah Agung mengharapkan para kepala desa atau lurah
Yang menjadi paralegal justice dapat menerapkan restoratif justice di daerahnya.
Dwi berharap dengan adanya penerapan restoratif justice di daerah oleh paralegal di daerah yang dipimpin,
Dapat mengurangi jumlah perkara yang bermuara di pengadilan.
Yang diharapkan oleh Mahkamah Agung bahwa kita bisa menerapkan restoratif justice dengan.
Kalau mereka ada permasalahan, yang bermasalah itu dipanggil dengan melibatkan pemuka adat.
Pemuka agama dan sebagainya, sehingga mereka mendapatkan putusan yang win-win solution.
Jadi tidak ada win lose.
Nah, ini akan mengurangi jumlah atau volume perkara yang nantinya bermuara.
Dalam kesempatan yang sama, Kepala Pusat Pembudayaan dan Bantuan Hukum atau BPHN Kementerian Hukum dan HAM, Sofyan menyatakan,
Kunjungan ini dimaksudkan agar peserta Paralegal Academy Award diberi kesempatan untuk melihat lebih dekat sejarah.
Dan perkembangan Mahkamah Agung sebagai salah satu pilar hukum tertinggi di Indonesia.
Kegiatan kunjungan ke Mahkamah Agung dimaksudkan untuk memberi dukungan agar kepala desa dan lurah
Lebih semangat dalam menyelesaikan perkara hukum yang sering terjadi di lapisan masyarakat pedesaan.
Nanti akan diberikan pelatihan-pelatihan dari teman-teman hakim Mahkamah Agung bagaimana cara memediasi yang baik.
Tujuan utama kami adalah bagaimana menciptakan hakim perdamaian kepada mereka ini sehingga bisa mengurangi.
Banyaknya kasus-kasus yang terjadi yang diselesaikan secara hukum.
Ini kita akan selesaikan secara musyawarah melalui mufakat.
Program pelatihan untuk meningkatkan kompetensi kepala desa dan lurah dalam menyelesaikan sengketa atau advokasi.
Paralegal Academy diselenggarakan Kementerian Hukum dan HAM bekerjasama dengan Mahkamah Agung.
Dalam perkembangannya, Paralegal Justice 2023 telah memutus sebanyak 200 perkara tanpa proses pengadilan.
Pada tahun ini, sebanyak 1.067 kepala daerah telah mendaftar Paralegal Justice, namun hanya 300 kepala daerah yang lulus seleksi.
Terima kasih, dengan demikian telah berlanjut rangkaian acara kita pada hari ini.